Tau nggak? Mana bisa sih kamu bohong orang tua kamu sendiri? Gimana pun dia, mau kayak apa pun orangnya. Kamu tuh nggak bisa menghindar dari
Alhamdulillah baik, Kamila.
Papa senang kamu datang ke sini.
Papa bahagia banget ngeliatnya.
Mudah-mudahan dia baik-baik aja ya.
Kava alhamdulillah baik-baik aja, Pa.
Sekarang Kava udah gemukan.
Ya, nanti kalau Papa sehat,
Papa ingin sekali melihat Kava.
Pasti dong, Pa.
Papa memang harus ketemu sama Kava.
Karena Mila yakin Kava pasti akan senang sekali ketemu sama Papa.
Opa Haris.
Kamila dan Kak Fadil datang ke sini.
Karena Kamila punya kabar baik untuk Papa.
Tadi Kamila baru aja dari lab.
Karena Kamila sudah tes ginjal Kamila.
Kamila, Papa kan sudah bilang.
Papa nggak mau ginjal kamu.
Kamu jangan kehilangan satu ginjal kamu gara-gara papa.
Papa nggak mau, Kamila.
Papa jangan bicara seperti itu, Pa.
Kamila mau membantu papa.
Kamila mau memberikan ginjal Kamila.
Pak, dengan satu ginjal, Kamila masih bisa hidup kok, Pak.
Mila kan udah bilang.
Mila mau papa sembuh.
Kan Papa sendiri yang bilang.
Papa mau ketemu sama Kava.
Nah, kalau ginjal Kamila Papa terima,
Papa bisa ketemu sama Kava.
Mau kan, Pa?
Kebaikan kamu itu dan pengorbanan kamu terlalu besar buat Papa.
Papa sulit untuk menerimanya.
Kenapa kamu tidak biarkan Papa menerima takdir Papa?
Pa.
Takdir papa.
Dan Papa harus sembuh.
Kamila ikhlas memberikan ginjal Kamila untuk Papa.
Karena Mila ingin Papa sembuh, Pa.
Papa harus terima ginjal Kamila ya.
Papa tidak bisa menerima pengorbanan dan kebaikan kamu, Kamila.
Biarkan Papa mati.
Biarkan Papa mati.

Kamila, Riz. Kamila benar-benar ikhlas.
Ginjal itu buat kamu. Ras, aku
Ini harusnya dibenci.
Bukan malah ditolong.
Atau sampai Kamila berkorban seperti ini.
Pak, dengerin Kamila, Pak.
Kamila tidak pernah membenci Papa.
Kamila juga tidak dendam sama papa.
Di dalam hati Kamila cuma ada dua perasaan.
Sayang dan cinta.
Dan itu semua untuk Papa.
Bukan benci dan dendam, Pak.
Pa, sakitnya Papa, sakitnya Kamila juga.
Kesedihan Papa, kesedihan Mila juga.
Dan kebahagiaan Papa, kebahagiaan Mila juga, Pak.
Jadi Mila mohon, tolong terima ginjal Kamila.
Terima kasih ya.
Kamu sudah mengantarkan Kamila untuk bertemu dengan papanya.
Jadi nggak mungkin kalau Kamila nggak menemui papanya.
Sekali lagi terima kasih.
Saya benar-benar nggak nyangka kalau mamah kamu mengizinkan.
Kami sangat berhutang budi pada keluarga kamu dan Kamila.
Cukup kata aku. Kamu sudah
kamu sudah terlalu jauh mencampur kehidupan aku
Aku mau sendiri.
Lama-kelamaan kamu pasti nggak akan betah di rumah itu.
Dan saat itulah kamu akan minta-minta sama aku untuk membawa kamu kabur dari sana.

Kan biar
kamu tuh ngapain sih di sini
Gimana sih?
Kamu tuh ngapain sih ke sini?
Biar aku aja yang ke rumah kamu kenapa?
Ya ampun, Dok.
Aku itu punya kabar yang pengen cepat-cepat aku kasih tau ke kamu.
Ya, apalagi kalau bukan Kamila.
Tadi ada rapat besar-besaran di rumah aku.
Dan ternyata Kamila sudah mengambil keputusan.
Dia mutusin untuk keluar dari rumah kamu kan?
Kamila sih tetap memilih Fadil dan Kava.
Akan tetap mendonorkan ginjalnya untuk papanya.
Setelah dia mendonorkan ginjal untuk papanya.
Dia berjanji dia nggak akan pernah mau nemuin papanya lagi untuk selamanya.
Dan dia mau buang papanya.
Lagian buat apa sih punya papa yang udah nggak bisa apa-apa?
Habis sakit juga perusahaannya akan kolaps.
Dan dia akan jatuh miskin, kan?
Mana mau sih Kamila punya papa yang miskin?
Sedangkan posisi dia sekarang.
Sedang ada di posisi yang aman.
Punya mertua yang kaya raya.
Calon suami seorang dokter.
Dan anaknya akan mempunyai seorang ayah.

Iyalah, papanya pasti dibuang.
Terus sekarang Kamila di mana?
Katanya sih mau ke rumah sakit tuh papanya.
Aku juga mau ke rumah sakit.
Ngapain sih kamu masih ngurusin Kamila, Do?
Kamila itu udah ada Fadil.
Kamu mau jadi kambing conge?
Aku tuh mau ngomong sama dia.
Dan aku mau buka matanya.
orang macam apa sih yang mau membuka matanya

Ya ampun, aku ikut dong, Do.
Ih, ngapain sih dia masih ngurusin Kamila?
Sabar, sabar, Indi.
Walaupun Edo mau kayak apa juga ke Kamila.
Toh nantinya akan nikah juga sama aku.
Akhirnya Papa mau mendengarkan penjelasan Mila.
Dan Papa juga mau menerima ginjal Mila.
Mau ngapain lagi lo ke sini?
Gue gak ada urusan sama lo.
Gue ada urusan sama Kamila.
Oke, terserah lo.
Mil, kamu tuh ngapain sih ngambil keputusan gila kayak gitu?
Keputusan? Keputusan apa?
Keputusan gila kamu.
Ya, kamu mau menghilang dari kehidupan papa kamu selama-lamanya.
Apa itu namanya kalau bukan keputusan gila?
Kamu tuh bodoh banget ya.
Dia itu papa kamu sendiri.
Masa kamu buang papa kamu buat keluarganya Fadil?
Pasti ini lo yang nyuruh kan?
Lu pasti nyuruh Kamila untuk jauh dari keluarganya.
Seperti lu nyuruh gue jauh dari Kava.
Lu jangan mengaitkan dua hal yang berbeda.
Menurut gue ini sama.
Dan lo pasti sengaja kan lakuin ini.
Lo mau Kamila jauh dari keluarganya biar lo bisa milikin Kamila seutuhnya.
Kamu nggak perlu nyalahin Kak Fadil.
Karena Kak Fadil nggak salah.
Ini murni keputusan aku.
Tidak ada campur tangannya Kak Fadil.
Dan menurut aku, ini adalah keputusan terbaik aku.
Do, papa aku sudah memiliki kehidupannya.
Dan aku hanya ingin membantu papaku sendiri, Dok.
Tanpa harus masuk terlalu dalam ke dalam kehidupannya.
Dan aku rasa itu keputusan yang tepat.
Untuk apa kamu menyuruh aku kabur?
Otak kamu tuh udah kebalik-balik, tau gak?
Pikiran kamu tuh udah gak waras, tau gak?
Mana bisa sih kamu bohong orang tua kamu sendiri?
Gimana pun dia, mau kayak apa pun orangnya.
Kamu tuh gak bisa menghindar dari akal kamu sendiri.
Dan kamu juga nggak bisa mengingkari kalau darah dalam badan kamu tuh darahnya Pak Haris.
Udah cukup, Dok.
Ini rumah sakit.
Dan gue gak mau lo menghina Kamila seenak-enak lo.
Kamu tuh bakal nyesel.
kalau betul niel tadi republic banned bye
Aku

Aku
kamu sudah subscribe kami
rig bakal dibilang aaah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.